Petugas gabungan Kabupaten Kediri melakukan sidak ke sejumlah pasar tradisional dengan sasaran pengunjung maupun penjual yang tidak memakai masker.
Pengunjung yang tidak memakai masker langsung diminta keluar pasar.
Selain pengunjung, petugas juga melakukan sweeping ke dalam pasar untuk mencari pedagang yang tidak memakai masker.
Sanksi yang diberikan kepada pedagang jika kedapatan tidak memakai masker yakni menutup paksa lapak jualannya dan tidak memperbolehkan berjualan kembali.
Sidak ini dilakukan untuk memutus penyebaran COVID-19 karena pasar merupakan salah satu lokasi yang rentan menimbulkan klaster baru.
Terlebih di Desa Sumberjo, tempat pasar berada, terdapat 4 warganya yang terkonfirmasi COVID-19.
Hingga saat ini Kabupaten Kediri masih ditetapkan sebagai zona merah dengan resiko tinggi penyebaran COVID-19.
Total terdapat 252 kasus, 167 orang dirawat, 69 orang sembuh, serta 16 orang meninggal dunia.
Alhamdulillah terkait dengan penjual, ini dipastikan 100% sudah menggunakan masker.
Namun pengunjung atau pembeli masih kita jumpai beberapa orang yang belum memakai masker dan kita ambil tindakan untuk tidak memasuki area pasar.
Sehingga yang tidak memakai masker harus pulang untuk mengambil ataupun membeli masker yang ada pedagang di depan pasar.